Kita ke informasi lainnya, Jambore ke-50 komunitas Volkswagen atau yang biasa dikenal mobil VW kembali digelar di bumi perkemahan Cibubur.
Acara ini dihadiri oleh seluruh komunitas pecinta VW Indonesia.
Digelar selama 2 hari, acara ini tidak hanya ajang untuk berbagi informasi seputar mobil VW.
Tetapi juga ajang untuk menunjukkan bakat dan keterampilan dari seluruh anggota komunitas yang hadir.
Berbagai lomba seperti fotografi dan aeromodeling dihadirkan sebagai wadah untuk menuangkan hobi tersebut.
Tidak hanya itu, para komunitas juga membawa berbagai jenis mobil Volkswagen seperti mobil dari era tahun 1949 hingga produk keluaran terbaru.
Dan bagaimana keseruan dari kegiatan Jambore Nasional VW tersebut?
Sudah ada produser lapangan.
CNN Indonesia Aditya Aksani Takwim.
Ya, Aditya, bagaimana keseruan dari Jambore VW ini?
Ya, Sarah, selamat malam. Saya kurang dapat mendengar suara Anda dari studio.
Namun yang dapat saya laporkan saat ini di acara Jambore VW Indonesia 2019.
Masih sangat ramai dikunjungi oleh para pengunjung yang memang sengaja datang untuk melihat bagaimana antiknya VW-VW dari mulai tahun 1900-an.
Kemudian juga sudah dimodifikasi hingga menjadi ada VW modern.
Karena di acara ini pun dari mulai tanggal 27 sampai dengan tanggal 29.
Akan terus diperlihatkan 100 VW unik dan juga antik dengan harga yang sangat mahal.
Dan bisa digunakan oleh para pengunjung untuk bersuah foto bersama dengan keluarga, rekan, dan juga sahabat.
Nah, saat ini memang sedang di.
Adakan acara hiburan musik karena memang acaranya dari mulai tadi pagi sudah diadakan sharing session.
Terkait dengan bagaimana cara para pecinta VW ini mendapatkan aksesoris-aksesoris antik dari VW.
Karena memang tadi juga kami sempat mewawancarai salah satu pecinta VW antik ini.
Bahwa mereka sangat sulit untuk mendapatkan produk atau aksesoris orisinal dari VW VW.
Yang mereka sudah miliki bertahun-tahun. Bahkan mereka harus menunggu antrian dari sistem pembelajaran online dari luar negeri.
Seperti dari London, Amerika Serikat, dan juga beberapa negara lainnya memang dulu banyak sekali VW.
Karena VW sendiri di Indonesia sudah menjadi sejarah yang sangat luar biasa.
Banyak sekali bangsawan-bangsawan dan juga petinggi-petinggi negara dulu menggunakan VW di Indonesia.
Sehingga acara ini juga selain untuk mengenalkan VW,
Memberikan edukasi kepada masyarakat terkait dengan sejarah dari VW itu sendiri.
Dan bagi Anda dan juga Sarah yang ingin berkunjung ke acara ini silakan, karena memang acara ini juga gratis, disediakan untuk umum di area Bumi.
Perkemahan Cibubur dari mulai pukul 8 hingga pukul 11 malam.
Nanti akan ada sesi lomba fotografi, lomba menggunakan drone, lalu juga akan ada lomba-lomba lainnya.
Terutama untuk bagi Anda pecinta game online. Nah, di sini akan ada lomba untuk pecinta e-gamers.
Di sini bisa langsung daftar dan nanti akan mendapatkan hadiah-hadiah yang sangat menarik.
Selain itu juga nanti VW VW ini selain bisa digunakan untuk swafoto.
Anda juga bisa menanyakan kepada pemiliknya langsung terkait dengan sejarah dari VW.

Tadi juga kami sempat mendapatkan informasi.
Bahwa VW VW ini juga sudah diberikan secara turun-temurun.
Ada beberapa foto yang memang diturunkan dari anaknya, kemudian dari ayahnya.
Dan juga digunakan oleh keluarga keluarganya sehingga memang VW VW ini menjadi VW VW yang sangat bersejarah.
Dan juga dapat memberikan edukasi yang baik bagi masyarakat untuk lebih mengenal VW untuk ke depannya seperti itu, Sarah.
Ya Adit, kalau dilihat kan komunitas VW ini sangatlah erat ya.
Nah, untuk jamborinya sendiri ini apakah rutin dilaksanakan?
Sarah, saya kurang dapat mendengar suara Anda dengan begitu jelas.
Karena memang acara ini memang dilaksanakan dari mulai tanggal 27 sampai dengan
Kemudian juga memang selain adanya ditampilkan secara indoor, VW VW antik tersebut juga dikeluarkan secara outdoor.
Sehingga bagi Anda yang ingin menyaksikan VW VW antik tersebut.
Juga bisa langsung datang ke bumi perkemahan Cibubur ini, Sarah.
Ya baiklah, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takwim.
Yang melaporkan langsung dari Jambore VW Indonesia.